Ya, bicara soal Piala Dunia 2022 di Qatar ini hampir selesai.
Dan tersisa ada dua pertandingan lagi, yaitu laga perebutan tempat ketiga antara Kroasia dan tim fenomenal Maroko.
Serta tentunya partai final yang akan mempertemukan juara bertahan Prancis dengan Argentina.
Dan sebelum kita melihat siapa saja yang akhirnya akan mengisi podium 1, 2, dan 3.
Mari kita simak dulu fakta-fakta menarik dari Piala Dunia 2022 dalam angka yang kami rangkum berdasarkan laporan Forbes.
Memang ya, kita tahu Piala Dunia Qatar 2022 ini dikatakan Piala Dunia termahal.
Dan untuk estimasi biaya yang dikeluarkan negara Qatar untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia itu mencapai
Wah, angkanya 229 miliar dolar Amerika Serikat atau kalau dirupiahkan itu adalah sekitar 3.

Ini angka yang fantastis sekali.
Jadi angka ini 3.500 lebih triliun ini termasuk untuk pembangunan 7 stadion baru.
Kemudian kereta dan juga jalur penghubung antar stadion, bandara, rumah sakit, kemudian hotel, serta pusat perbelanjaan.
Kalau kita mau membandingkan gitu ya, Piala Dunia sebelum di Qatar yaitu 2018 lalu di Brazil.
Ini biayanya hanya 11,6 miliar rupiah atau kalau kita rupiahkan itu sekitar 181 triliun rupiah.
Lihat angkanya jauh banget ya.
Begitu megahnya, begitu mahalnya memang Piala Dunia yang digelar oleh negara kecil yang kaya raya, yaitu Qatar.
Kemudian ini baru biayanya aja ya, kita bahas yang lain.
Kita lihat berapa biaya yang dikeluarkan oleh Qatar ini sebagai tuan rumah Piala Dunia 2022.
Ada juga estimasi peningkatan pendapatan tentunya ya.
Mereka sudah investasi besar 3.500 triliun.
Ada estimasi pendapatan sebesar 17 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau kurang lebih kalau dikurskan di rupiah itu ada 265 triliun rupiah.
Ini yang memang nanti diharapkan oleh Qatar gitu ya meningkat selama aktivitas Piala Dunia.
Dan FIFA sendiri juga diharapkan ini punya penghasilan pemasukan pendapatan sebesar 7 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 109 triliun rupiah dari Piala Dunia edisi ke-22 kali ini.
Ya, jadi pemasukannya juga dari beberapa sektor gitu ya.
Dari lapangan pekerjaan yang dihasilkan dari pembangunan stadion dan seluruh infrastruktur.
Kemudian, apalagi yang bisa diharapkan dari Piala Dunia yang begitu mahal ini?
Estimasi jumlah penonton.
Ya, kalau kita bicara soal penonton sepak bola.
Nah, ini perkiraan ada sekitar 5 miliar orang.
Ya, dari seluruh dunia pastinya.
Dan jumlah ini juga terus meningkat dari estimasi penonton televisi Piala Dunia pada 2018 terakhir di Rusia.
Dan Piala Dunia ini memang masih menjadi event olahraga dengan jumlah penonton terbesar di dunia.
Berikutnya, ada apa lagi sih terkait dengan Piala Dunia Qatar?
Ya, yang pasti nah ini juga pemasukan alias cuan yaitu dari jumlah tiket ada sekitar 3 juta.
Memang penjualan tiket pertandingan Piala Dunia 2022 ini mencapai 3 juta lembar.
Ada 10 negara yang warganya dikatakan paling banyak nih.
Membeli tiket pertandingan Piala Dunia 2022 secara berturut-turut dari yang tertinggi.
Yaitu sudah pasti yang pertama tuan rumah ya.
Ada negara Qatar.
Ini kita tahu Qatar juga salah satu negara terkaya gitu ya.
Yang pendapatan per kapitanya besar.
Kemudian selain Qatar ada juga negara tetangga Arab Saudi.
Jadi mereka bisa nonton.
Kemudian yang ketiga itu ada Inggris.
Nah, Inggris juga negara Eropa juga tidak jauh letaknya dari Qatar.
Kemudian disusul ada Meksiko.
Kemudian Uni Emirat Arab.
Negara Argentina yang juga akan masuk ke partai final.
Kemudian Perancis juga, Brazil, dan tentunya Jerman.
Itu dia tadi beberapa negara yang penduduknya tuh banyak gitu ya nonton untuk Piala Dunia yang digelar di Qatar.
Kemudian kita lihat juga, nah ini negara Qatar, ini negara kecil namun kaya raya.
Penduduknya cuma 2,8 juta.
Dan dengan populasi yang hanya segini ya, 2,8 juta.
Qatar menjadi negara dengan jumlah penduduk paling sedikit yang menggelar Piala Dunia.
Juta ini cuma sepertiganya penduduk Jakarta.
Dikit banget penduduk aslinya mereka.
Tapi memang banyak juga ya para imigran pendatang yang akhirnya bekerja di sana.
Kemudian kita lihat lagi.
Ada 1,2 juta.
Ini adalah jumlah pengunjung ke Qatar.
Warganya cuma 2,8 tapi ada 1,2 juta pengunjung.
Kemudian juga Qatar mendapat sekitar 1.300 penerbangan per hari selama Piala Dunia berlangsung di Qatar.
Jadi memang ini juga yang membuat mereka tuh akhirnya memperluas gitu ya.
Memperluas bandaranya agar bisa menampung para wisatawan, para penonton Piala Dunia.
Dan tentunya selain kita menunggu nanti.
Siapa yang akan menjadi juara?
Kita juga patut mengapresiasi Qatar yang sudah sukses menjadi tuan rumah selama Piala Dunia 2022.